Untuk meningkatkan kemampuan pendanaan perusahaan listrik negara dalam membiayai pembangunan ketenagalistrikan.
Pemerintah akan mengucurkan penyertaan modal negara sebesar 10 triliun rupiah pada tahun 2019.
Berdasarkan dokumen Nota Keuangan dan RAPBN 2019, kucuran penyertaan modal negara atau PMN PLN dialokasikan untuk program listrik pedesaan, transmisi, dan gardu induk.
Ketersediaan infrastruktur ketenagalistrikan diharapkan mampu meningkatkan produksi, perdagangan, dan kegiatan masyarakat di seluruh pelosok Indonesia.